Ngapain kamu di sini?
Aduh, Tuhan, jantung Surti teh jadi copot ke bawah, mau diambil dulu ya.
Ngapain kamu di sini?
Ini ada yang mau ketemu sama Tuan.
Oh my God, Boy mau ketemu sama P.
Yuk kita bantu.
Yuk.
Lo gak apa-apa, Rey?
Cabut, cabut, cabut.
Gue berutang budi sama lo.
Suatu saat pasti gue balas.
gue tinggal ya
Chandra.

ya udah yuk
Pulang yuk.
nggak ada apa apa bos better
nggak ada yang ngurus
Stella.
Mau ketemu siapa?
Saya mau ketemu sama.
Papanya Reva, Bi.
Oh, sama tuannya? Iya.
Ya udah tunggu ya.
Kasihan si Den Boy.
Nanti diomelin lagi sama papinya si Non.
Ngapain kamu di sini?
Tuan, jantung Surti teh jadi copot ke bawah.
Mau diambil dulu ya.
Ngapain kamu di sini?
Ini ada yang mau ketemu sama Tuan.
Oh my God, Boy mau ketemu sama P.
Boy mau ketemu dengan saya?
Mana Surti tahu.
Assalamualaikum, Pak.
Tante. So sad.
Kenapa Boy panggil gue tante?
Boy mau ketemu dengan saya?
Iya Pak, maaf banget nih ya Pak ya.
Saya ke sini cuma mau nganterin ini buat Bapak.
Soalnya ini dari mama saya.
Soalnya tadi mama saya tuh udah nungguin Pak B.
Tapi Pak Bey kan gak jadi datang.
Karena tiba-tiba ada.
Ada keperluan penting.
Yang membuat saya harus membatalkan acara ini.
Kalau memang sudah selesai urusannya.
Saya pikir lebih baik Boy pulang karena udah.
Kalau begitu saya permisi ya Pak ya.
Boy, kamu udah pulang?
Waalaikumsalam anak ganteng.
Mau tanya nih responnya papinya Reva apa ya?
Alhamdulillah respon papinya Reva tuh baik banget mah.
Dia nerima kue dari mama.
Mama kayaknya berharap banget deh.
Papinya Reva jadi baik sama gue.
Kayaknya gue gak usah bilang deh.
Kalau papinya Reva tuh masih dingin.
Dan masih jutek sama gue.
Ya enggak lah, Ma.
Soalnya Boy juga gak bisa lama lama di sana.
Soalnya kan udah mau maghrib.
Ya gitu ya.
Kalau gitu Boy mau mandi dulu ya.
Boy itu harus siap-siap yasinan di rumah teman.
Soalnya mamanya baru meninggal, Ma.
Ya udah deh.

Kalau
Ki, saya sama Pak On tunggu sini aja.
Oke.
Buset deh, lo pelan-pelan apa?
Dok, emak gue udah setuju tuh mau nyewain tanahnya ke lo.
Eh, yang itu beneran.
Ya iyalah beneran. Masa iya gue bohongan sih lu?
Lagian gue juga gak mau kali kehilangan bebek melmel.
Jadi apa yang udah kita sepakati harus kita jalankan segera.
Kayak kemarin nih.
Like. Tapi jujur nih, Yan, gue takut lu kibulin gue.
Boleh nggak jadi kalau misalnya biar makin like nih, DP-nya lu bayar dulu di muka.
Oh, jadi lu maunya di DP di muka nih?